Good morning, apa kabar pemirsa di Indonesia?
Saya kangen banget dengan Indonesia karena tahun ini kebetulan nggak bisa mudik, tapi nggak apa-apa.
Hari ini di Kanada adalah hari yang cerah, secerah hati saya.
Kenapa? Karena hari ini saya bisa belajar bermain gamelan.
Ya, ada gamelan di Kanada.
Jadi penasaran ya kira-kira seperti apa sih?
Ikuti terus liputannya.
Mendengar musik gamelan mungkin sudah biasa bagi banyak warga Indonesia.
Tapi yang satu ini lain dari biasanya.
Karena gamelan Bike Bike Workshop ini diadakan di negara Kanada.
Dalam rangka peringatan Asian Heritage Month selama bulan Mei.
Ekosistemnya semakin kuat untuk gamelan ya.
Justru di ekosistemnya dibentuk pertama oleh local community sebenarnya.
Jadi orang-orang lokal di Kanada, terutama di pantai barat Kanada.
Kemudian berkembang, KJRI sendiri pun baru mengembangkan.
Artinya menyediakan, memfasilitasi gamelan itu mungkin 12-15 tahun yang lalu.
Berdiri sejak tahun 2012, grup gamelan Baik Baik telah sukses menghipnotis para penonton.
Dengan alunan nada indah lewat dentuman alat musik yang tak kalah.
Unik, yakni terbuat dari sepeda bekas. Bermula dari keterlibatan George Rahi.
Dan Robin Jacob pada sebuah eksperimen instalasi seni.
Kedua anggota gamelan Gita Asmara di University.
Ini mulai mencari bahan ideal.
Untuk membuat alat musik gamelan. Siapa sangka.
Rangka sepeda bekas ternyata.
Mampu menghasilkan suara khas gamelan yang dicari. Okay, can you teach me a little bit how to play this? Yeah, sure.

And you can start by
So we'll start.
On this note here.
Here, and you get
nice resin.
Sound from it.
dan kemudian ke bocah
Then green, and then back to blue.
And then red. And then there we go.
Selain melestarikan musik gamelan,
Grup yang beranggotakan sekitar 12 orang ini.
Juga memiliki misi mendaur ulang bahan-bahan bekas.
Menjadi alat musik apik.
Wah, keren ya, ternyata gamelan bisa dinikmati siapa saja dan kapan saja.
Tentunya ini menginspirasi kita semua untuk terus melestarikan dan juga mempromosikan budaya Indonesia di mana pun kita berada.